Keputusan Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan untuk menutup Jalan Jati Baru Tanah Abang, Jakarta Pusat menuai kontroversi.
Sejumlah pihak menyatakan keputusan menutup jalan untuk para pedagang kaki lima berjualan menyalahi peraturan.
Namun Anies menyatakan keputusannya itu akan menguntungkan banyak pihak.
Sejak Jumat 22 Desember 2017, Jalan Jati Baru yang berada di depan pusat grosir Tanah Abang ditutup.
Jalan itu kini tak bisa dilalui kendaraan bermotor sejak pukul 8 pagi hingga 18 petang karena salah satu jalurnya digunakan sebagai lokasi berjualan pedagang kaki lima.
Sementara jalur lain digunakan untuk bus Transjakarta.
Keputusan ini menuai kontroversi pada tahun 2013 ketika Joko Widodo masih menjabat sebagai Gubernur DKI Jakarta. Penertiban pedagang kaki lima di sepanjang trotoar dan Jalan Jati Baru rutin dilakukan.
Ketika itu Jokowi menyatakan.
Keberadaan pedagang kaki lima di Jalan Jati Baru mengganggu ketertiban umum.
Belum lagi dugaan ada praktek pemerasan di wilayah itu.
Tanah Abang yang ketika itu dikenal sebagai salah satu pusat kemacetan Jakarta akhirnya bersih.
Jalan Jati Baru lancar dilalui, sementara para pedagang yang awalnya berjualan di pinggir jalan diberi lapak di Gedung G, Tanah Abang.
Itu sebabnya para pedagang di Gedung G Tanah Abang mempertanyakan keputusan Gubernur Anies Baswedan kembali memperbolehkan pedagang.

Beberapa hari Jalan Jati Baru ditutup, para pedagang geduge mengaku pendapatan mereka turun drastis.
baru beberapa hari jalan jati baru ditutup para pedagang gedung g mengaku pendapatan mereka turun drastis
Cuman yang kita tuntut ini, saya sayangkan kenapa kok Pemprov DKI membuat seperti lapak-lapak yang ada.
Itu menurut saya sudah menyalah aturan untuk dinas perhubungan, ditutup jalan.
Dan kedua, nggak ada.
Untuk Blok G yang dulu kita ditampung di sini, sekarang kita diabaikan.
Mereka yang mengaku rugi tak hanya dari pedagang Blok G saja.
Mereka yang tinggal atau membuka di Jalan Jati Baru juga tak bisa bergerak karena akses jalan ditutup.
Masalah gini, saya terima barang nggak bisa, saya kirim barang keluar nggak bisa.
Menanggapi hal itu, Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan menilai.
Keputusannya menutup Jalan Jati Baru telah sesuai dengan peraturan yang ada.
Keputusannya itu juga akan menguntungkan berbagai pihak, baik pedagang serta pejalan kaki.
Semuanya kita jalankan sesuai dengan aturan, semua kita jalankan dengan kita sudah mereview semua aturan.
Dan kita akan jelas berpihaknya. Kita berpihak kepada mereka yang juga ingin mendapatkan kesempatan hidup.
Kesempatan untuk.
Merasakan peredaran kegiatan ekonomi di wilayah Tanah Abang.
Jadi kita akan tata semuanya, kita akan lakukan review nanti, dan kita akan pastikan bahwa penataan ini memberikan manfaat bagi semuanya.
Sementara dilansir dari cnnindonesia.com, pelaksana tugas Direktur Jenderal Bina Administrasi Kewilayahan Kementerian Dalam Negeri Eko.
menyatakan bahwa kebijakan ekonomi di jalan jati baru ini tidak hanya untuk menjaga keuntungan penduduk
Baswedan diduga melanggar peraturan daerah DKI Jakarta terkait tata ruang wilayah.
Eko juga menyatakan peraturan daerah dibuat berlandaskan aturan hukum yang lebih tinggi.
Yakni aturan di tingkat pusat.
Artinya jika gubernur melanggar peraturan daerah, itu juga bisa berarti melanggar aturan hukum di tingkat pusat.
ketika di jalan jati baru di mana kebanyakan pemerintah berpikir bahwa peraturan di jalan jati baru ini tidak hanya untuk menjaga keuntungan penduduk
tetapi juga untuk menjaga keuntungan penduduk di jalan jati baru
Setiap kebijakan pemimpin pasti mengandung unsur pro dan kontra.
Ada yang setuju namun juga ada yang berkeberatan.
Lalu bagaimana kemudian kebijakan Gubernur Anies Baswedan yang membolehkan pedagang berjualan di trotoar bahkan sampai menutup jalan pada jam-jam tertentu?
Demi membolehkan pedagang kaki lima berjualan.
Kami mengulasnya malam hari ini dengan Nirwono Yoga yang merupakan akademisi Tata Kota Universitas Trisakti.
Selamat malam, Pak Nirwono, terima kasih sudah hadir di studio.
Melalui sambungan telepon sudah bersama kami juga Alfatinova, tim penataan Tanah Abang GM.
Selamat malam, Mbak Nova.
Baik, Mbak Nova, saya ke Pak Nirwono terlebih dahulu ya, Mbak Nova.
Ya, saya ingin melihat pandangan secara umum begitu dari Pak Nirwono terkait dengan kebijakan menutup jalan Jati Baru di depan Tanah Abang begitu ya, yang
Untuk jam-jam tertentu sih memang jam 8 sampai jam 18 WIB begitu untuk PKL ini berjualan.
Anda saya melihat dari, saya kutip dari beberapa media mengatakan ini kebijakannya setengah-setengah, parsial begitu.
Maksudnya apa Pak Nirwono?
Jadi betul. Jadi kalau kita menata sebuah kota atau suatu kawasan ya, tidak bisa umpamanya parsial.
Tapi kita bicara secara keseluruhan dalam konteks Tanah Abang itu kita tidak hanya bicara pasarnya, tapi bicara Tanah Abang secara keseluruhan.
Bagaimana kaitannya pasar dengan stasiun kereta api, bagaimana pasar dengan pemukiman di sekitarnya, bagaimana pasar sendiri di dalam RT RW dan RDTR Jakarta 2030.
Bahkan sudah dirancang akan menjadi pusat perdagangan internasional.
Ini kan tentu merancang.
Ini pasar Tanah Abang atau pasar keseluruhan maksudnya?
Pasar kawasan Tanah Abang.
Jadi kawasan Tanah Abang ini tahun 2030 itu akan dijadikan pusat perdagangan internasional.
Nah, kalau kita berkaca seperti itu tentu desainnya kan tentu berkelas internasional dan sebagainya.
Yang sekarang ini tidak menunjukkan itu sama sekali.
Ini kan belum, bahkan konsepnya pun kita belum lihat secara utuh ya, satu.
Kemudian yang kedua, dalam menata kota, satu yang tidak boleh yaitu jangan sampai melanggar aturan.
yang ini melanggar aturan menurut anda
Nah, kalau di sini kan paling nggak ada tiga yang kemarin teman-teman membuat petisi, bahkan juga Dirlantas juga sudah menyinggung ya.
Pertama, Undang-Undang Nomor 22 Tahun 2009 tentang lalu lintas dan angkutan jalan. Ya.
Kemudian Undang Undang Nomor 38 tahun 2004 tentang jalan.
Dan yang ketiga adalah Peraturan Daerah Nomor 8 Tahun 2007 tentang ketertiban umum di wilayah DKI.
Nah, dari tiga aturan itu saja benang merahnya ini, Mas.
Benang merahnya mengatakan bahwa jalan dan juga trotoar.
Itu dibangun untuk sesuai dengan fungsinya.
Kalau trotoar jelas itu untuk pejalan kaki, jalan untuk lalu lintas kendaraan.
Jadi clear sebenarnya kalau kita lihat aturan seperti itu.
Bahkan kalau untuk jalan penutupan masih dibolehkan kalau nih, pakai kalau terjadi bencana seperti evakuasi kebakaran.
Nah, ya khusus ya kondisi yang khusus.
Seperti itu boleh gitu. Jadi penutupan penutupan secara sementara dibolehkan kalau ada alasan yang sangat kuat.
Oke, baik. Intinya tidak boleh ada melanggar.
Aturan perundangan ya, baik itu undang-undang maupun perda.
Begitu yang terjadi sekarang paling tidak sudah ada tiga aturan yang dilanggar, dua undang-undang dan satu perda.
Baik, saya ingin tanggapan dari Mbak Nova.
Mbak Nova, Anda melihat apakah aturan yang di kebijakan yang dilakukan oleh Gubernur Anies ini memang sifatnya parsial, setengah-setengah begitu?
Lalu ada juga dugaan, bukan dugaan yang disebutkan tadi Pak Nirwono, melanggar tiga peraturan, dua undang-undang dan satu perda.
Ini bagian dari solusi yang dicoba oleh pemerintah Pemprov DKI ya.
Harus kita apresiasi dan kita berikan kesempatan pemerintah saat ini untuk melakukan penataan sesuai dengan kajiannya.
Karena permasalahan Tanah Abang ini kan belum terpecahkan dari tahun ke tahun.
Sehingga PKL yang berjualan di trotoar itu masih tetap ada.
Tertib saat petugas ada, ketika petugas pergi mereka kembali lagi berjualan.
Itu juga terjadi pada pemimpin sebelumnya.
Sehingga ini realita yang harus kita lihat.
Dan kita berikan kesempatan Pemprov DKI.
Untuk mencoba sesuai analisa kajiannya.
Tapi kami memberikan masukan pada Pemprov untuk mengevaluasi kebijakan penutupan jalan ini.
Apakah solusi ini efektif, tepat sasaran, dan sesuai dengan rencana penataan Tanah Abang secara keseluruhan seperti yang dibilang Pak Nirwono tadi?
Karena tidak hanya PKL kan yang harus kita perlakukan secara humanis di sana.
Tapi juga ada pedagang-pedagang, ada pejalan pengguna lalu lintas dan penduduk-penduduk di sekitar sana.
Jadi menurut kami.
Itu harus dijadikan bahan evaluasi oleh Pemprov DKI.
Baik, tapi kalau yang sekarang ini disebut melanggar undang-undang harusnya.
Haruskah ini kemudian tetap diberi waktu ataukah harus segera dicari yang lain begitu, Mbak Nova?
Kalau lihat undang-undang.
Peruntukan jalan kan memang untuk lalu lintas kendaraan.
Tapi pemerintah tuh juga dalam undang-undang mempunyai hak untuk melakukan rekayasa.

Nah, kebijakan ini kan sudah pernah dilakukan juga di kota.
Tua ya, ada jalan yang ditutup.
Nah, bahkan kebijakan ini di luar negeri juga dilakukan.
Jadi saya rasa Pemprov pasti punya dasar hukum untuk itu. Tapi kita tunggu deh mereka bagaimana penjelasan dari tim hukum Pemprov DKI. Cuman kami tetap menekankan pada pemerintah kebijakan yang dilakukan.
Ekonomi. Ya, pergerakan ekonominya harus dipikirkan.
Baik, Mbak Nova dan juga Pak Nirwono, kita lanjutkan lagi setelah jeda berikut, tetaplah di Prime News.
Baik, kalau kemudian kita lihat kebijakan Gubernur Anies di soal penataan Tanah Abang ya.

Memang kalau publik yang melihat atau mereka yang menggelar petisi kemarin misalnya.
Itu mengesankan bahwa memang mengutamakan pedagang akhirnya.
Mengutamakan pedagang kaki lima begitu.
Boleh dibedah terlebih dahulu tidak kira-kira pedagang kaki lima yang ada di Tanah Abang yang ada di pinggir jalan itu?
Atau yang menjadi PKL itu seperti apa sih dari pengamatan dan juga penelitian Anda?
Ya, secara umum mungkin nanti Bang Nova juga bisa mereview ya.
Jadi dalam konteks PKL yang ada di Tanah Abang ini, terutama yang di trotoar sama di jalan, itu kita temukan ada 4 jenis atau 4 kelompok sebenarnya.
PKL-nya. Satu PKL yang ternyata di dalam sudah punya kios.
Di dalam.
Pasar ya.
Ya, pasar kan ada blok A, blok B, blok
Di dalam pasar Tanah Abang.
di dalam tanah abang secara keseluruhan
Punya kios mereka.
Punya kios, cukup berhasil sebenarnya, bukan kios yang sepi juga gitu ya.
Yang buka cabang di luar.
Trotoar, ya tadinya di trotoar.
Bahkan itu kita temukan ada yang sampai dengan 3 sampai 4.
Jadi ada pedagang yang juga punya kios di dalam, rame kiosnya.
Buka cabang, cabangnya di jalanan.
Di jalan, di trotoar yang akhirnya dipindah ke jalan.
Tapi di trotoar itu dia punya 3 sampai 4 bahkan.
Bahkan 3 sampai 4 ya?
Karena dia besar kan di dalam.
Jadi alasan sepi ini nggak bisa dialamatkan kepada mereka ya?
Yang kedua adalah PKL yang tadinya di Blok G, terutama yang bagian atas ya.
Nah, ini yang karena dia pertimbangannya sepi.
Akhirnya mereka memutuskan untuk jemput.
Tapi di Blok G-nya tutup dia?
Sama sepi tadi.
Berarti ini yang sering dikatakan oleh juga wakil gubernur ya.
Kalau ada yang protes silakan meramaikan juga.
Blok G begitu ya.
Kan beda juga kan kasusnya berarti.
Yang jenis kedua ini sesuai sama yang disampaikan oleh Pak Sandi. Baik.
Yang ketiga adalah PKL yang dilakukan oleh warga sekitar.
Karena di sekitar juga ada yang berusaha.
Ada yang buka warung.
Ada yang jual lapak juga, ada yang
Warga-warga di sekitar Tanah Abang.
Tidak punya lapak di dalam pasar Tanah Abang.
Berjualan di trotoar.
Ini juga perlu dipertimbangkan.
Karena ini kan beda kasus juga.
Nah, yang keempat adalah kita tahu.
Karena PKL, karena Tanah Abang ini daerahnya sangat menggiurkan.
Akhirnya banyak sekali PKL-PKL pendatang dari luar.
Yang terutama notabene tidak ber-KTP DKI.
Luar ini maksudnya luar Tanah Abang apa luar daerah?
Luar daerah bahkan ya.
Ikut berjualan di sekitar Tanah Abang.
Betul, dan tidak ber-KTP DKI.
Yang akhirnya kemarin juga menjadi sumber permasalahan ya.
Karena biasanya dalam penataan PKL selalu yang diutamakan adalah PKL yang ber-KTP DKI.
Nah, ini kemudian akhirnya menjadi salah satu isu.
Ada empat jenis secara umum.
Kalau selama ini kan jadi pahami.
Kan mereka turun ke bawah karena di atas sepi.
Di dalam sepi gitu.
Makanya kemudian apa namanya?
Berjualan di trotoar.
Kan di situ lebih ramai.
Ternyata itu hanya pas pada satu kelompok atau jenis PKL tadi ya.
Yang tiga lainnya ini tidak tepat menjadi.
Tidak tepat dengan kaitannya.
Sekarang ini kondisinya mereka diberikan tenda-tenda.
Difasilitasi begitu ya?
Yang ada di jalan.
Kemudian pertanyaan kami adalah.
Ini kan sekitar 370-an ya.
Taruhlah 400 tadi, 400 PKL ini siapa yang nanti akan mengelola?
Gitu kan. Orangnya kan harus benar-benar terseleksi.
Harus diterseleksi bahwa memang PKL yang tadi.
Di luar tadi sebenarnya akan lebih tepat kalau tidak kembali lagi ke.
Oke, jadi yang tiga ini harusnya tidak boleh masuk ya?
iya kalau memang mau diurus yang itu gitu ya
oke hanya satu jenis pkl yang ada
Hanya satu jenis saja yang memang bloknya sepi.
Kiosnya di dalam sepi.
Itu pun persoalannya beda, Mas. Kalau umpamanya dia sepi yang Blok G.
Harusnya yang direvitalisasi kan Blok G.
Blok G direvitalisasi.
Tapi artinya menurut saya dibagi dua.
Satu, pemerintah kan harusnya menegakkan aturan.
Artinya kalau aturan sudah mengatakan tidak boleh, ya tidak boleh.
Baik itu trotoar atau jalan.
Persoalan keduanya berarti bagaimana menghidupkan pasar Blok Tanah Abang, khususnya pasar Blok.
Nah, ini kan dua hal yang berbeda.
Kalau dikatakan Blok G sepi bukan solusinya turun ke jalan difasilitasi.
Tapi Blok G-nya direvitalisasi.
Oke, walaupun sekarang prosesnya sedang revitalisasi kan.
Membutuhkan lahan yang itu harus diperbaiki ya, dihancurkan dulu gedungnya.
Diusulkan diulang akan menjadikan pasar dan rusunawa.
Kan harus konsep nih semuanya.
Atau juga sebenarnya bisa dihidupkan kembali dengan revitalisasi seperti pembuatan skywalk.
Atau jembatan jalan layang dari stasiun ke Blok G.
Direkayasa jadi orang sirkulasi, jadi orang lewat sana.
Jadi nggak mungkin sepi harusnya begitu.
Nah, bagaimana catatan Anda Mbak Nova terkait dengan apa jenis dari PKL yang berjualan di jalan di depan Tanah Abang?
Itu ternyata bukan soal alasan sepi saja kalau menurut Pak Nirwono.
Tetapi juga ada dari luar-luar daerah bahkan yang ikut nimbrung ke sana begitu, Mbak.
Betul, sesuai dengan pengamatan kami selama 2 bulan di sana.
Pendapat yang disampaikan oleh Pak Nirwono benar banget.
PKL yang berada di Tanah Abang itu bukan hanya PKL yang tidak mampu menyewa kios.
Tapi juga sebagian besarnya mungkin adalah PKL cabang dari kios-kios di dalam gitu.
Nah, itu yang harus dibereskan oleh pemerintah terlebih dahulu.
Pemerintah harus mendata berapa sih sebenarnya PKL yang benar-benar berhak untuk difasilitasi seperti sekarang oleh Pemprov.
Kalau tidak didata, akhirnya ya seperti sekarang semua jadi mendadak PKL kan.
Jadi jumlahnya bukan 400 lagi, tapi menjadi ribuan seperti tahun 2013 sebelum dirapikan oleh Pak Jokowi.
Nah, menurut kami krusialnya di situ. Pemprov harus melakukan pendataan secara sistematis, apakah dengan menggunakan sosiolog atau melakukan pendataan secara diam-diam, apa pun lah gitu.
biar dapat data realnya itu berapa sih pkl beneran di tanah abang itu baru kemudian dilakukan kebijakan kebijakan yang sesuai

Kalau jumlahnya cuma seratusan PKL yang benar-benar yang harus kita fasilitasi, kami pikir untuk sementara diberikan kesempatan berjualan di trotoar di luar jam sibuk boleh, karena itu kan dibolehkan oleh Permen PU nomor 3 tahun.
Dengan dalam kondisi tertentu, dengan catatan tidak mengganggu pelayanan untuk pejalan kaki di trotoar.
Nah, di Tanah Abang tuh sekarang trotoarnya kan sudah lebar banget.

Untuk pejalan kaki kalau lagi jam-jam sibuk di pagi dan sore hari.
Kalau siang itu nggak terlalu penuh trotoarnya, jadi mungkin bisa diberikan untuk sementara kepada PKL yang sudah didata tadi.
Ada permen PU-nya ya?
Jangka panjangnya kami setuju dengan Pak Nirwono.
Apakah Blok G ini harus direvitalisasi atau membuat skywalk di sekeliling Tanah Abang sehingga aktivitas pejalan kaki, troli, dan orang-orang PKL kita taruh di atas.
Mereka tidak bentrok lagi dengan kendaraan di bawah.
Oke, baik. Pak Nirwono, Pak, silakan Pak.
Kalau sementara intinya ya, sementara sih boleh-boleh saja kalau Anda sebut tadi melanggar undang-undang, sebenarnya ada Permen PU begitu yang membolehkan.
Tapi ini kan sementara dan kalau dikatakan parsial memang ini sifatnya sementara bukan jangka panjang begitu Pak.
Ini ada tiga menurut saya. Kalau tadi momennya cuma seratusan ya, itu sebenarnya jumlah yang kecil PKL-nya, Mas.
Nah, itu sebenarnya ada empat kebijakan yang mesti dilakukan.
Ini bisa didistribusikan ke PD Pasar Jaya atau pasar-pasar lain selain Pasar Tanah Abang.
Kita punya sekitar 76 pasar, Mas, pasar rakyat yang harusnya kalau disebar aja lebih dari cukup.
Kita punya sekitar 90-an pusat perbelanjaan di Jakarta. Kurang.
kurang apa maksud saya kalau ini disebarkan ke mana saja ya

kurang apa maksud saya kalau ini disebarkan ke mana saja ya
artinya masih mungkin cukup
artinya masih mungkin cukup
walaupun seleksi ya
iya seleksi betul
Secara gampang begitu ya, orang awam melihat ini Tanah Abang ini kan ibarat gula nih begitu ya.
Semut pasti berdatangan.
Yang tidak mampu berjualan di dalam akhirnya memang di luarnya begitu.
Diusir, ditertibkan, beberapa waktu kembali lagi.
Jadi persoalan ini memang sudah ada di zaman sejak zaman gubernur sebelumnya begitu ya.
Mungkin kemudian dicoba ditata oleh Pak Jokowi.
mungkin kemudian dicoba ditata oleh pak jokowi pak ahok
Intinya kembali lagi pada intinya begitu.
Artinya masalah ini sempat ada solusi yang permanen tidak sebelumnya, sebelum gubernur yang sekarang ini? Sempat berhasil tidak?
Ya, kalau kita lihat memang ada beberapa periode.
Terutama pada awal Pak Jokowi Pak Ahok ya, itu kita sempat menikmati sekitar 1,5 tahunan ya.
Tanah Abang tadi bersih dari PKL sebenarnya. Tapi
Itu dijaga terus oleh Satpol PP begitu.
Baik itu oleh Satpol PP.
Terutama PD Pasar Jaya sendiri.
Artinya kalau kita mengikuti dari peraturan daerah nomor 8 tahun 2007.
Itu kan dengan jelas mengatakan, termasuk undang-undang tadi kan juga mengatakan bahwa.
Trotoar tidak boleh untuk berjualan.
Kenapa? Kita melihatnya tidak hanya di Tanah Abang, Mas.
jadi walaupun sementara itu nggak boleh menurut anda
Ya boleh, karena begini.
Kalau kita bicara sementara, ini persoalan kebijakan ini akan juga dicontoh untuk pasar pasar yang lain.
Kita tahu juga.
Di berbagai daerah di DKI.
Betul, dan sekarang sudah terjadi.
Contohnya kalau di Pasar Senen, Pasar Gembrong Jatinegara, itu masih ada PKL di trotoar.
Nah, kalau kita bicara soal sementara tadi, ini justru ini akan membuat celah baru.
Sementara ini kan sangat relatif, bisa sebulan, 2 bulan, setahun.
Jadi maksudnya orang akan protes kalau di Tanah Abang boleh, kenapa di Pasar Senen nggak boleh begitu?
Artinya ini juga akan membuat sulit, terutama teman-teman dari Satpol PP, Mas.
Untuk menegakkan aturan tadi gitu.
Kalau umpamanya hanya boleh di Tanah Abang, yang lain tidak boleh.
Berarti Satpol PP-nya yang agak kesulitan.
Para pedagang kaki lima tadi di lain lokasi, tidak hanya di pasar.
Tidak hanya di pasar juga gitu. Nah.
Ini yang menurut saya jadi pertimbangan utama.
Yang kedua, ini juga akan.
Hanya akan berlaku di DKI atau di berbagai daerah?
Memberi preseden buruk sebenarnya bagi kota-kota yang lain.
Di Surabaya, di Bandung, di Makassar, di Jogja kan PKL juga banyak.
Ada pasar turi di Surabaya.
Kalau ada pasar nanti jualan di trotoar tumpah gitu.
Nanti ada diskresi boleh jalan ditutup.
Nah, dampak dari timbul kebijakan seperti inilah yang menurut saya juga harus hati hati dipertimbangkan.
Artinya begini, kalau memang tidak boleh ya kita harus ketat tidak boleh.
Tetapi yang kita pikirkan bagaimana PKL tetap dapat berdagang sesuai dengan peruntukannya tanpa melanggar aturan.
Karena apa? Kalau ini berhasil kita lakukan, kita akan memberikan contoh yang baik juga bagi kota-kota lain di luar Jakarta.
Oke, tapi tadi sempat dicontohkan oleh Mbak Nova begitu ya, yang ada di kota.
Tua contohnya menutup jalan.
Nanti kita akan lanjutkan setelah jeda, tetaplah di Prime News.
Baik, kita lanjutkan ya.
Tadi kita mencoba memahami upaya apa yang dilakukan oleh Gubernur dan Wakil Gubernur DKI Jakarta.
Mengelola Tanah Abang atau menata Tanah Abang.
Memang ketika ditertibkan para PKL yang kerap membuat kemacetan arus lalu lintas dan kekisruhan atau keruwetan di lalu lintas di DKI Jakarta ini.
Memang mereka akan menurut.
Tapi begitu tidak ada Satpol PP, mereka kembali lagi dan terus akan seperti itu.
Nah, ini kita mencoba memahami apa yang sedang dilakukan, diupayakan begitu oleh Gubernur dan Wakil Gubernur Anies Baswedan dan Sandiaga Uno.
Tetapi memang kalau bicara peraturan, Mbak Nova.
Tadi Mbak Nova kan berusaha untuk membuat kita agar memahami bahwa ini sementara.
Memang polanya sementara ini ada permen PU juga begitu ya.
Tetapi kalau sementara pun menurut Pak Nirwono nggak bisa ini Mbak Nova.
Bagaimana Anda melihat ini?
Karena itu akan bisa ditiru ke tempat lain.
Sementaranya tentu harus ada landasan hukumnya juga.
Pemprov harus mengeluarkan pergub sehingga kajian itu sudah dikaji.
Bukan asal-asalan siapa aja yang pengen berjualan untuk sementara.
Pakai fasilitas umum, tentu tidak begitu.
Tentu harus ada kajian yang mungkin bisa dijelaskan oleh tim kuasa hukumnya Pemprov DKI Jakarta.
Jadi sementara menurut kami itu bukan sementara asal-asalan aja, tapi ada dasar hukumnya juga gitu.
Dan ada batas waktunya maksudnya begitu ya?
Iya, betul, betul.
Karena udah kajian kan itu pasti ada batas waktunya, batas pelakunya.
Dan barang yang dijual dan segala macamnya kan pasti nanti ada.

ya sekarang ini memang sudah ada kajian kan
ada kajiannya begitu mbak ada pergubnya juga kira kira sementara ini

Sementara kami belum mendapatkan itu ya penjelasan tentang pergub itu.
Kemarin juga saya dengar Wagub di media bilang nanti kuasa hukumnya akan menjelaskan.
Jadi mari kita tunggu saja mereka dasar hukumnya apa.
Kalau misalnya dasar hukumnya nggak ada, saya sepakat dengan Pak Nirwono, bagaimanapun aturan itu harus ditegakkan.
Karena aturan kan untuk mengatur.
Ketika satu tidak diatur, yang lain akan ikut-ikutan dan kacau semua.

Baik, Mbak, ini kan masalah yang.
Yang berulang sebenarnya muncul, ditertibkan, kembali lagi.
Tapi mungkin pernah ada sukses story tidak di pemerintahan sebelumnya yang mungkin bisa ya sementara dijadikan contoh dulu lah.
Sebelum bicara tentang apa namanya revitalisasi besar begitu ya.
2 bulan kami di sana, kami ketemu dengan pedagang, dengan para pelaku apa yang mungkin penguasa Tanah Abang lah ya, tanda kutip. Terus kemudian.
Kita juga bertemu dengan pemerintah seperti petugas kecamatan.
Di situ kami mendapatkan info bahwa sebenarnya tidak pernah berhasil trotoar dan trotoar itu bebas dari PKL.
Tidak pernah berhasil.
Dahulu di media terlihat bersih itu hanya ketika ada petugasnya.
Ketika nggak ada petugasnya mereka kembali.
Tanah Abang ini aktivitas ekonominya tinggi sekali.
Untuk kawasan seluas 8 hektar dia punya 20 ribu kios loh.
Kemudian pengunjungnya 50.000 rata-rata per hari, 100.000 pengguna komuter lain yang transit.
Terus kemudian juga dilalui oleh arus kendaraan yang sangat padat.
Sehingga kan Tanah Abang tuh menjadi selain gula tapi juga tempat yang kredit gitu.
Nah, isu sebenarnya sekarang yang terjadi di situ tuh adalah Tanah Abangnya udah overload.
Akibatnya timbullah ekses-ekses permasalahan seperti PKL di trotoar.
Kemudian pejalan kaki yang menyeberang sembarangan, angkot ngetem.
Yang semuanya itu sumber kesemrawutan di Tanah Abang, bukan hanya PKL.
Cara agar Tanah Abang ini bisa teratur secara sistematis.
Kami merasa alur pergerakan orang di Tanah Abang ini harus kita atur.
Mungkin dengan membuat ruang di atas jalan, jadi memanfaatkan ruang udara.
Karena kan ruang di permukaan di Tanah Abang udah susah ya.
Mau nambah kapasitas jalan kalau udah tempatnya udah.
Jadi kita naikkan ke atas, kita bikin seperti skywalk yang di Cihampelas.
Dan itu semua melingkari kawasan Tanah Abang.
Sehingga itu menjadi penghubung antar toko, antar gedung dan.
Dan fasilitas fasilitas umum yang ada di Tanah Abang.
Akibatnya dengan sendirinya kan PKL juga akan naik ke atas.
Kemudian angkot-angkot yang ngetem ketika flow orang kita atur.
Dia juga nggak akan ngetem sembarangan karena penumpangnya nggak ada di situ.
Nah, secara sistematis.
Permasalahan di Tanah Abang itu menjadi terselesaikan.
Tanpa harus kejar-kejaran antara aparat dengan pelaku di sana. Oke, baik kalau.
Jadi sebelumnya memang tidak pernah ada yang bisa berhasil.
Karena persoalannya memang aktivitas perekonomiannya luar biasa.
Sehingga pasti ekses seperti PKL ini akan terus terjadi begitu ya, Mbak.
Betul, betul banget.
Begitu hasil pengamatan kami selama 2 bulan di sana.
Kalau kemudian hasil revitalisasi apakah
yang dilakukan oleh pak jokowi di tahun dua ribu tiga belas
2013 karena itu berhasil.
Mengurangi PKL dari 1.300-an menjadi cuma 300-an PKL loh sekarang itu.
Sebenarnya memang PKL yang benar-benar tidak mampu menyewa kios itu nggak banyak di Tanah Abang.
Itu yang harus dilakukan oleh pemerintah saat ini.
Mendata berapa sih jumlah mereka.
Nah itu Pak Nirwono, artinya memang.
Jumlahnya sedikit lebih enak sebenarnya.
Enak itu dalam arti tadi.
Kalau dari 300-an ternyata nanti cuma 100-an itu malah lebih cepat beresinnya ya.
Dan itu nanti akan contoh mamanya.
Bisa segera distribusikan.
Ke pasar rakyat.
Ke pusat perbelanjaan.
Bahkan kita bisa bikinkan festival Tanah Abang pada jam-jam.
Pada hari-hari tertentu gitu.
Itu yakin solusi itu tidak akan menghilangkan ekses ekses seperti yang terjadi sekarang?
Karena kalaupun misalnya revitalisasi.
Makin makin besarlah aktivitas perekonomian di sana.
Yang sekarang belum dapat akhirnya dapat.
Yang sebelumnya datang dari luar daerah.
Akhirnya bisa berjualan juga di dalam.
Tapi kan orang bertambah terus juga.
Yang sebelumnya tidak memikirkan apa apa.
Lama-lama ah kepikiran juga ke Tanah Abang.
Akhirnya jadi PKL lagi di sana.
Makanya tadi katakan Tadi. Bagaimana itu?
Kunci utama kita adalah mendata secara akurat berapa jumlah PKL-nya.
Terutama oleh Dinas UMKM dan Asosiasi PKL yang selama ini membawahi para PKL tadi.
Dengan data yang akurat, ini kita kunci.
Nah, dengan kita kunci tadi kita sepakati.
Oke, ini yang akan kita tata.
Nah, artinya kalau sampai ada PKL PKL baru yang datang.
Asosiasi PKL itu yang akan mereka lakukan penertiban sendiri secara internal.
Karena mereka sudah sepakat bahwa hanya.
Gesekan horizontal dong kalau begitu terjadi.
Bukan, dalam arti gini.
Penambahan PKL itu kan dengan mudah akan diketahui, Mas, sebenarnya.
Nah, jadi sejak awal itu sudah ada tindakan persuasif.
Baik oleh Dinas UMKM maupun Asosiasi Pedagang.
Berarti ujung ujungnya memang pengaturan sekarang.
Tetapi setelah pengaturan selesai dikunci.
Ujung ujungnya adalah penegakan hukum lagi.
Konsistensi penegakan hukum dong.
Jangan memberi celah terjadinya pelanggaran hukum.
Artinya di sini ada dua hal.
Satu, trotoar dan jalan kembalikan fungsi.
Yang itu.
Sudah selesai, clear itu ya.
Artinya kita tidak memberi celah terjadinya kesempatan untuk berjualan di trotoar ataupun di jalan.
Kedua adalah menata dan mengelola PKL.
Kita berharap bukan PKL-nya dilarang berusaha.
Tetapi kita memberikan, ditata, dikelola dengan lebih baik.
Dengan lebih profesional.
Di tempat yang lebih layak.
Bahkan sesuai dengan.
Tapi ditata itu kan memang akhirnya ada batasannya Pak Nirwono.
Maksudnya begini, misalnya sekarang ini ada 300.
Terus 300 kemudian bisa dikelola.
Beres, selesai ya. Betul. Bukan.
Apakah itu menjamin tidak akan ada datang orang orang lain yang di luar 300 itu ingin berjualan juga di sana?
Karena kalau tadi kalau kita katakan bahwa dia menjadi gula-gula, tentu.
Selalu akan tetap ada semut-semut yang lain terus berdatangan.
Karena itu yang tadi saya katakan.
Dalam konteks ini maka kita tidak bisa bicara soal PKL nya saja.
Kita bicara satu kawasan Tanah Abang.
Catatan kawasan Tanah Abang ini kan tidak hanya soal PKL.
Di situ ada pemukiman, ada tempat usaha.
Bahkan tadi dikatakan ada 22 ribu kios.
Begitu jadi pusat perdagangan internasional sudah beda lagi persoalannya.
Tapi intinya kalau kita ingin menyelesaikan masalah.
Sebaiknya diselesaikan secara keseluruhan.
Tetapi dibangun atau diterapkan secara bertahap.
Tahun pertama apa, tahun kedua apa, tahun ketiga apa.
Nah, itu yang mungkin harusnya segera dilakukan.
Mungkin sebagai penutup dari pandangan Anda.
Sekarang ini kan banyak dikritisi.
Dirlantas juga sudah mulai bicara.
Menhub juga sempat bicara juga tentang peruntukan jalan dan lain sebagainya.
Maka apa dalam waktu dekat yang harus dilakukan?
Karena kalau kemudian hanya tidak membolehkan.
Begitu ya. Mereka berjualan di jalan.
Ujung-ujungnya nanti pasti ada usir mengusir.
Antara Satpol PP dan PKL dan lain sebagainya.
Ada gesekan dan lain sebagainya.
Akhirnya tetap juga memenuhi badan jalan.
Jadi kucing-kucingan lah begitu ya, Mbak Nova.
Jadi apa apa yang paling penting dilakukan dalam waktu dekat kira-kira menurut Anda?
Kami menunggu hasil evaluasi dari Pemprov lah ya.
Dengan apa yang diuji cobakan sekarang ini.
Kalau dievaluasi sekarang kan belum tepat.
Karena sekarang lagi musim liburan.
So traffic di Jakarta lagi nggak sepadat biasanya.
Jadi menurut kami setelah Pemprov mendapatkan data yang cukup.
Segera melakukan evaluasi.
Bagaimana efek dari kebijakan dilakukan ini.
Secara keseluruhan kepada orang-orang yang berada di kawasan Tanah Abang.
Bukan hanya PKL, tapi juga pemilik kios dalam toko.
Yang omsetnya pasti menurun karena diambil orang di PKL.
Sementara orang orang dalam kios kan mereka bayar pajak.
Bayar sewa toko, itu kan ketidakadilan buat mereka juga.
Nah, kami rasa pemerintah harus segera melakukan evaluasi.
Dan kalau ternyata hasil evaluasinya bagus ya kita dukung dong.
Ya. Kalau hasil.
Evaluasinya tidak bagus, kami juga siap membantu Pemprov.
Untuk mencarikan solusi lain.
Karena seperti yang dibilang Pak Nirwono tadi itu solusi lain itu masih banyak banget.
Memang nanti pada saat pelaksanaan akan terkendala dengan resistensi.
Itu bisa dibicarakan dengan komunikasikan dengan pihak-pihak yang terkait.
Mungkin setelah didata kalau ternyata datanya cuma seratusan PKL yang masih eksis di sana.
Kita kan bisa masukkan mereka ke kawasan Tanah Abang yang luasnya 8 hektar itu.
Kita taruh di sela-sela di sana kan rasanya juga bisa.
Sementara sampai sarana prasarana yang tadi saya ceritakan selesai.
Sehingga alur pergerakan orang ini dengan sendirinya teratur gitu loh, Mas.
Sehingga ekses-ekses yang mengganggu lalu lintas ini nggak terjadi lagi.
Karena orang sudah bergerak di atas dan kendaraan umum juga sudah kita batasi tempat berhentinya.
Dengan memberikan akses terbatas kepada pengunjung dalam naik dan turun kendaraan umum gitu.
Baik, Mbak Nova.
Terima kasih atas waktunya dan ulasannya.
Malam hari ini kita lihat atau kita harapkan memang penataan ini akan komprehensif.
Dan bisa menyelesaikan permasalahan atau sengkarut masalah sekitar Tanah Abang.
Yang sebenarnya masalah klasik akhirnya.
Baik, Pak Nirwono terima kasih.
Atas kehadirannya malam ini.
Dan rangkuman fokus bahasan kami malam ini akan segera hadir.
Tetaplah di Prime News.